Berhenti. Sensasi agak pahit dan gurihnya itu loh yang katanya bikin ngunyah terus. Emping ini berasal dari biji melinjo.
Sementara kulit dan daunnya juga sering diolah menjadi beragam masakan.
Di antaranya menjadi campuran isi sayur asem dan sayur lodeh.
Namun banyak yang belum tahu khasiat yang ada di tanaman bernama latin Gnetum gnemon ini.
Di sayur asem, terus sama emping, jadiin emping.
Khasiatnya nggak tahu sama sekali sih.
Kalau khasiatnya saya.
Kurang tahu ya, Kak, setahu.
Saya sendiri juga takut makan melinjo.
Dokter spesialis gizi klinik RSUD Muwardi Solo Amelia Agustina.
Menyatakan biji melinjo mengandung zat purin.
Purin inilah yang dapat menyebabkan asam urat seseorang meningkat.
Sementara di dalam kulit dan daun melinjo terkandung beragam zat yang bermanfaat bagi tubuh.
kalsium, hingga magnesium.
Nah, kalau pada daunnya ini dia kaya serat.
Dia kaya serat, kemudian kaya vitamin dan mineral.
Vitaminnya ada vitamin A, mineralnya ada besi, ada fosfor, kemudian ada kalium, kalsium, magnesium.
Sehingga kalau makan daunnya justru malah bermanfaat baik untuk melancarkan pencernaan.
Kemudian baik juga untuk daya tahan tubuh karena mengandung antioksidan.
Kemudian juga dia bisa melawan radikal bebas karena tadi mengandung vitamin dan mineral.
Agar terhindar dari penyakit, konsumsi buah melinjo bisa dikurangi.
Selain itu, pengolahan melinjo pun harus diperhatikan.
Kurangi penggunaan santan untuk menghindari konsumsi kalori yang berlebihan.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Jakarta.